Udah gede lagi.
Lagi. Kita langsung sapa pemirsa dulu. Good morning.
Halo pemirsa, udah weekend lagi, saatnya kita.
Jalan-jalan tentunya, explore.
Dan hari ini kita di mana, Sar? Kali
Kita hari ini mau explore di tempat yang baru buka nih.
Namanya adalah Jakarta Birdland.
Jadi hari ini kita mau main sama burung-burung seru-seruan.
Dan banyak banget acara di dalam aktivitasnya yang bisa kita lakuin ya. Betul banget.
Nah, kalau misalnya yang kepo nih, langsung aja kita ajak pemirsa jalan.
Kita terbang dulu.
Kali ini kita akan bermain dengan burung-burung cantik langsung di kandangnya.
Tapi kandangnya nggak kecil loh guys, super besar, 6.000 meter persegi.
Jakarta Birdland Taman Impian Jaya Ancol ini baru dibuka awal November 2022 lalu.
Letaknya nggak jauh nih.
Nah, untuk bermain di sini, tiket masuknya sebesar Rp60.000 pada weekdays atau Rp85.000 saat weekend.
Ini belum termasuk tiket masuk Ancol sebesar Rp25.000.
Nah, ini satu lagi.
Ada burung makau.
Coba kasih tahu.
Kita kenalan dulu.
Kayak pengen mendekat, tapi agak ragu. Ini burung apa?
Selain burung makau yang berwarna-warni, kita juga bisa nih berinteraksi dengan 50 burung cantik lainnya.
Yang berasal dari dalam negeri dan mancanegara.
Tempat ini terbagi menjadi beberapa area, seperti area burung perairan, makau dan kakak tua, hornbill family, dan area menarik lainnya.
5 poin ya. Kalau nggak masuk, kalah Rizky. Ya. Bob. Bob. Marley. Bob. Oke, Bob, tangkap. 1, 2.
ada lima poin ya
Mau coba? Ini.

kalau gak masuk kalah rizky

Bob.
Ki, tahu gak kalau burung di Jakarta Birdland banyak yang dilindungi loh.
Tahu dong, burung makau, merak, dan kakak tua adalah salah satunya.
Nah, pihak pengelola juga punya misi nih untuk menjadikan tempat ini sebagai konservasi.
Jadi teman-teman di rumah harus ingat ya, tidak semua burung itu boleh dipelihara di rumah.
Ki, itu lucu banget deh. Ada merak warna putih, cantik banget ya kayak aku.
Gimana ya? Maaf nih, kayak cantikan burungnya deh.
Tapi ada juga nih burung kaki bayam. Kakinya tuh jenjang dan larinya juga cepat, jadi nggak bisa dipegang deh.
Tapi tahu nggak sih kalau burung ini
Digunakan sebagai pembasmi rumput dari hama di Jakarta International Stadium loh.
Wih, kecil ukurannya tapi besar ya manfaatnya burung ini.
Eh, nonton Bershow yuk, Ki. Udah mulai tuh.
Pertunjukan ini dibuka dengan kakak tua galah berwarna pink yang bisa joget loh.
Tuh lihat, Sarah jadi ikutan joget kan?
Jadi keterusan deh ikut joget.
Nah, selanjutnya kita dikerubungi burung parkit nih yang menghinggapi kita untuk diberi biji bunga matahari.
Duh, jinak-jinak merpati ya. Eh salah, ini mah burung nuri.
Ada juga nih burung makau yang pinter banget akrobat terbang melewati lingkaran.
Terus ada juga burung kakak tua lucu namanya Miss Pingkan dan Mr. Gary.
Yang berlomba memindahkan buah sama gelang ini. Gemes banget kan?
Nah, itu dia.
Ini kita mau memperjelas bahwa khususnya satwa-satwa Indonesia ya, itu kan rata-rata dilindungi oleh undang-undang.
Selama ini kan ada yang pemeliharanya secara ilegal.
Nah, itu yang kita harus tegaskan di sini, kita bagaimana cara kita merawat, melindungi mereka agar tidak punah.
Pastinya seperti itu.
Duh, lapar nih.
Sar, makan yuk, Sar.
Jangan burung aja kita kasih makan.
Gimana kalau kita ke gerbang 49 Seafood Kalimati?
Saya yang masak deh, bentar ya, tungguin.
Kita pesen komplit pokoknya. Ada kerang goreng, udang bakar, ikan asam manis, kangkung, cumi goreng tepung.
Dan gak ketinggalan nih, kepiting telur dan es kelapa.
Pak. Permisi, baru kelar masak nih, mohon maaf.
Enak banget.
saya tadi masak
Udang bakarnya mantap nih.
Mas, boleh Mas, sisanya masih ada lagi.
Kepiting kita Ini dia nih.
Bintang utama kita.
Nah, kalau ini kayaknya emang harus pakai sambelnya ya.

Mas, Tambah nasi dulu.
mau nasi juga gak
Rizky. Mau nasi juga nggak? Nggak usah.
Nggak usah. Aja. Satu dulu aja.
Lauknya udah banyak.
Cuminya, cuminya. Coba ya.
Es kriuk ya.
ini kepala aja udah cocok disini
Nih, bisa dilihat ya.
Nih, saya kasih lihat sini.
Kasihan orang jadi pengen.
Aduh, enak banget nih.
Harus khusyuk nih makannya nih udah.
Ya udah capek seharian.
Ngeliat burung main sama burung.
Sekarang kita main sama ikan.
Dimakan tapi ikannya. Tapi kita makan.
Jadi kita mau khusyuk makan dulu.
Sampai ketemu di Weekend Getaway minggu depan.